Aku hanya meminta satu hal.
Dan meminta maaflah pada Raden Walangsungsang.
Aku akan berlutut.
Namun bagaimana caranya?
Mohon maaf, Nanda Prabu.
Apakah Nanda Prabu lupa?
Beribu-ribu macam siasat, Nanda Prabu.
Serahkan semuanya itu.
Nanda Prabu tenang saja.
Ratu Subang Larang tidak.
Kita mencari ibundamu.
Dendamku nanti saja.
Sip, apa ya orang-orang pada berkumpul di sana?
Iya, ngapain ya mereka?
Lebih baik sekarang kita ke sana.
Mungkin kita bisa meminta petunjuk.
Siapa perampok itu?
Kasihan mereka, mereka berdarah.
Paman, tolong hentikan ini, Paman. Semuanya.
Hei, siapa kalian ini? Berani-beraninya nggak serang saya.
Paman, ini semua adalah perbuatan dosa. Hentikanlah, Paman.
Saya tidak peduli.
Si Kliwon ayam saya hampir saja menang. Kenapa kalian ambil? Hah?
Paman, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Paman.
Meminum khamar, berjudi, mengundi nasib dengan panah.
Menyembah berhala. Semua itu adalah perbuatan dosa, Paman.
Tidak boleh kita lakukan, Paman.
Jika kita menjauhi itu semua, maka hidup kita akan berkah, Paman.
Heh, kamu ini anak kecil.
Ya udah ngadu ayam tuh, zolim.
Paman ngaku kalah.
Maaf, Paman. Aku tidak sengaja.
Paman, kalau sudah dinasihati tidak boleh judi, maka jangan dilakukan, Paman.
Kasihan ayamnya, Paman.
Itu dosa, Paman.
Ayo kita lanjutkan perjalanan kita.
Maaf mengganggu waktu makan Paman.
Tapi saya ke sini ingin meminta tolong pada Paman dan Nyi Iroh.
Tolong antarkan saya ke tempat putra saya Kian Santang menghilang.
Semoga saja di sana ada petunjuk ke mana dia pergi, Paman.
Raden. Raden.

Aduh, kamu teh makannya yang bener atuh.
Biar bisa ngomong jelas.
Punten ya.
Akang Kasep mah suka begitu.
Sudah lama menunggu.
Tega sekali tuduhanmu terhadap diriku nih Mas Rara Santang.
Aku tidak akan menuduhmu sembarangan, Ibunda.
Tapi kenyataannya, Ibunda Kentring Manik selalu memperlakukan ibundaku dengan semena-mena.
Aku tidak melakukan apa pun pada ibundamu.
Tapi jika memang dia benar-benar pergi dari istana ini.
Aku tidak akan keberatan.
Ke mana sebenarnya Yunda Subanglarang pergi?
Siapa yang telah membantunya?
Kutunjukkan padamu, Raden.
Kau
Aku
Oh.
Mengapa aku harus menolongmu?
Bukannya kau sangat ingin kami berdua mati?
Tapi bukan aku yang melakukannya.
Aku mohon, bebaskanlah Wamuk Marugo.
Aku hanya meminta satu hal.
Berlututlah dan meminta maaflah pada Raden Walangsungsang.
Akan berlutut.

Memang itu sudah sepantasnya.
Aku sangat tidak layak.
Untuk berlutut kepadamu, Raden Walang Sungsang.